Memperingati Hari Kartini yang jatuh pada hari ini, sejumlah perempuan di Sanggar Senam Sidoarjo melakukan senam unik yang mengundang gelak tawa.
Mereka menggelar senam Zumba namun dengan menggunakan pakaian kebaya.
Nah, seperti apa keseruannya? Berikut liputannya.
Suasana berbeda tampak di sebuah sanggar senam di sebuah perumahan di Sidoarjo.
Puluhan wanita terlihat bersolek mempercantik diri dan berdandan pakaian tradisional Indonesia.
Namun, mereka bukannya akan menari, menyanyi, ataupun karnaval.
Puluhan wanita ini bersolek dan menggunakan kebaya serta pakaian tradisional Indonesia untuk berzumba Kartini sebagai ajang memperingati semangat ibu kita Kartini.
Mbak, susah nggak sih ini tadi senam sambil
Pakai kebaya nih.

Terlalu ketat. Tujuannya kan kita memperingati Hari Kartini. Jadi memang atas perempuan Payubaya bawanya.
Dengan alunan musik yang rancak, puluhan wanita dengan asyiknya menggerakkan tubuhnya meski menggunakan kebaya dan pakaian tradisional Indonesia.
Seperti yang dirasakan Endang Rosita, meski sudah berusia 58 tahun, ia tak mau kalah dengan yang muda.
Endang ingin memberi contoh.
Kepada Kartini seumurannya agar tetap beraktivitas meski telah berusia senja.
Seusia saya ini biasanya.
Males ikut senam, apalagi Zumba kan gerakannya cepet ya.
Itu biasanya udah males.
Nggak mau. Tapi kalau saya ini terus ikut.
Supaya sehat gitu ya.
Acara ini sengaja diadakan bukan hanya untuk memperingati Hari Kartini yang jatuh pada tanggal 21 April.
Namun juga ingin menciptakan Kartini-Kartini yang sehat dan bugar.
Sehingga dapat terus berkarya untuk bangsa Indonesia.